Aduh, sudah dewasa sekarang ya.
Alhamdulillah. Kemarin saya sempat ke rumah Simbo.
Tapi Mpok Nanya nggak ada.
Kemarin si Mbok diculik orang.
Maksud kamu apa sih?
Oh, jadi maksudnya aku yang ngerusak kebaya itu?
Mah, tuh mah.
Masa Dina main nuduh aku gitu aja?
Dina, apa kamu punya bukti?
Kalau memang Kayla yang merusak kebaya itu.
Iya, Dina punya buktinya, mah.
Aku sih? Sini.
Tuh kan, Mah, nih ini buktinya.
Mama sama papa bisa lihat sendiri kan?
Di guntingnya masih ada sisa potongan dari kebaya putih ini.
Coba kamu jelasin sama papa.
Kenapa kamu rusak kebayanya Meka? Kenapa?
Kalau kamu bisa berbuat sejahat itu, Kayla.
Sebaiknya kamu gak usah ikut ke acara Meka.
masuk kamar kamu
masuk kamar kamu
masuk kamar kamu
Kamu itu gak perlu nangis, sayang.
Kalau acara pertunangan kamu itu pasti akan segera dilaksanakan.
Untuk masalah kebaya kamu nggak usah khawatir.
Siapa tahu mereka punya stok kebaya yang sama sama kamu.
Dina punya teman.

Alhamdulillah kalau begitu ya, mah.
Yaudah Din, kalau begitu sekarang kita ke teman kamu aja.
Nanti setelah itu kita langsung ke acara Meka.
Yaudah yuk, buruan yuk.
Ya, diatur yang baik ya.
Ya, itu disusun rapi ya.
Apa kursinya sejajar gitu?
Alhamdulillah, bentar lagi beres.

Cuci, ternyata belum kering, jadi aku pakai kebaya ini.
Udah nggak apa-apa. Jadi kita sambut tamu.
Aja yuk. Di dalam.
Kemarin saya sempat ke rumah Simbo.
Tapi Mpok Nanya nggak ada.
Kemarin si Mbok diculik orang.
Simbok juga nggak tahu.
Pak Simbo perasaan nggak punya masalah apa-apa.
Tapi Simbok sempat dengar.
Penculik itu nyebut-nyebut nama Bu Farah.
Apa si Mbok nggak asal dengar?
Simbok jelas banget dengernya.
Buat apa ya Bu Farah nyulik Simbo?
Saya kan butuh bantuan Mbok.
Saya pengen tahu soal anak mama.
Ada seorang anak.
Yang diakuin mama sebagai anak kandungnya mama.
Bukannya anaknya Bu Farah.
Meninggal dunia pas waktu dilahirkan.
mika bukan adik kandung gua
ya udah mau
kalau gitu ikut saya